Banyaknya kesalahan dalam pendataan penerimaan peserta didik baru atau PPDB online untuk SMA dan SMK tahun pelajaran 2016-2017 di Jakarta.
Membuat Dinas Pendidikan DKI Jakarta menghentikan pendaftaran untuk sementara.
Jumat pagi ratusan orang tua calon peserta didik mendatangi kantor Dinas Pendidikan untuk melakukan verifikasi data kependudukan.
Verifikasi ini digelar selama 2 hari.
Sementara itu, Dinas Pendidikan DKI Jakarta akhirnya memutuskan untuk melakukan pendaftaran ulang.
Bagi seluruh warga DKI Jakarta yang hendak mendaftarkan anaknya di sekolah negeri.
Mulai 18 hingga 22 Juni 2016 mendatang, masyarakat DKI Jakarta sudah bisa kembali mendaftarkan ulang anak-anak mereka yang hendak memilih sekolah negeri.
Penanganan PPDB yang mengalami kendala ini, maka Dinas Pendidikan.
Akan mengadakan.
Pendaftaran ulang. Jadi pendaftaran akan kita ulang kembali dari nol, yaitu akan mulai dari hari Sabtu, Senin, Selasa, dan Rabu.
Jadi seluruh peserta didik yang kemarin sudah mendaftar akan kita adakan pendaftaran ulang.
Nah, pendaftaran ulang dilakukan secara online.